Sebagai pionir aplikasi chat interaktif di sosial media.
Snapchat telah membuka peluang untuk aplikasi-aplikasi sejenis.
Yang kini justru menjadi pesaingnya.
Bahkan tidak sedikit dari mereka yang ternyata menawarkan.
Setumpuk filter animasi yang jauh melebihi Snapchat.
Lalu bagaimana perkembangan dari aplikasi-aplikasi?
Pengekor Snapchat tersebut di dunia teknologi.
Saat ini? Berikut liputannya.
Tanpa tambahan efek dan animasi.
Sudah ketinggalan zaman.
Kini pemilik ponsel pintar haus akan filter yang seru dan unik.
Seperti yang ditawarkan Snapchat.
Snapchat merupakan aplikasi selfie yang memanfaatkan teknologi face tracking.
Untuk menganimasikan wajah pengguna secara real time.
Setelah dimodifikasi, pengguna bisa berbagi foto selfie.
Atau cuplikan video ke semua teman.
Baik melalui chatting, stories,
Atau diunggah ke jaringan media sosial lainnya.
Sejak Snapchat menggebrak pasar teknologi dengan filternya,
Dunia seolah latah.
Perlahan-lahan, aplikasi serupa mulai bermunculan.
Guna mendompleng kepopuleran Snapchat.
Kegagalan Snapchat menembus pasar Asia, khususnya China,
Menjadi celah bagi teknisi Naver.
Untuk mengembangkan aplikasi serupa.
Sejak dirilis pada bulan September 2015,
Aplikasi yang dijuluki Snapchat versi Asia ini.
Memiliki jumlah pengguna aktif bulanan.
Sebanyak 40 hingga 50 juta.
Dan telah diunduh sebanyak ratusan juta kali.
Dalam kurang dari 2 tahun,
Snow sudah merajai China, Jepang, dan Korea.
Keunggulan Snow dibandingkan dengan aplikasi messaging lainnya.
Adalah koleksi motion sticker.
Dan filter-filter yang lucu dan unik.
Yang sangat banyak dan tersedia secara gratis.
Tak heran mengapa snow begitu digemari di Asia.
Khususnya oleh wanita.
Kepopuleran Snow menggoda Facebook.
Yang pernah gagal mengakuisisi Snapchat.
Namun, tampaknya langkah Facebook dalam mengakuisisi Snow.
Akan sangat sulit terjadi.
Karena pimpinan Naver percaya.
Bahwa Snow mampu bersaing secara terbuka.
Dengan para pesaingnya tanpa bantuan Facebook.
Cloningan Snapchat tersebut memang unggul.
Di mayoritas negara Asia.
Namun tidak di India.
Di Indonesia, Snapchat secara konsisten.
Terus berada dalam top 30.
Peringkat unduh terbanyak di iOS.
Sementara Snow masih harus berjuang keras.
Untuk memasuki peringkat 1.000 besar.
Selain Snow, masih ada beberapa aplikasi lain.
Yang fitur dan operasinya menyerupai Snapchat.
Yakni Boo dan Masquerade.
Boo juga memiliki banyak filter lucu.
Yang akan membuat Anda senang mengambil foto selfie.
Dan merekam video langsung.
Anda juga dapat
Tambahkan catatan atau doodle untuk berkreasi.
Bu juga disupport dengan fitur musik dari Musical.ly.
Yang dapat membuat video Anda menjadi lebih seru.
Masih belum puas.
Atau Anda ingin mencoba aplikasi yang lebih simpel?
Aplikasi dengan fitur andalan Swap Face.
Atau tukar wajah ini menjadi kian populer.
setelah diakuisisi facebook sejak awal tahun dua ribu
setelah diakuisisi facebook sejak awal tahun dua ribu

Proses editing yang kompleks menjadi sederhana.
Hanya dengan beberapa kali ketukan jari,
Anda dapat mengubah wajah Anda menjadi wajah selebriti.
Atau mengubah mata Anda menjadi lentik?
Menukar wajah Anda dengan teman Anda?
Walaupun fitur dan filternya tidak sebanyak Snapchat.
User interface yang simple justru menjadi keunggulan tersendiri.
user interface yang simpel justru menjadi keunggulan tersendiri
Dengan mengambil ide kreatif dari Snapchat,
tapi pertanyaannya sampai kapan kah mereka akan bertahan

Dan apa upaya yang akan dikembangkan selanjutnya?
Karena bukannya tidak mungkin.
Tanpa inovasi baru yang signifikan.
Hanya akan bertahan dalam waktu singkat.